Komjen Tito Karnavian juga sempat menjelaskan mengenai 121 korban meninggal.
Korban-korban tersebut dilaporkan Komnas HAM meninggal di tangan Polri tanpa proses hukum.
Pertanyaannya sekarang, kenapa ada 121 orang yang tertembak sebelum diadili di peradilan?
Karena itu bisa dianggap melanggar due process.
Persoalannya adalah karena taktik di lapangan.
Permasalahannya ada situasi taktis di lapangan pada saat yang bersangkutan ini mau ditangkap.
Mereka membahayakan keselamatan petugas atau masyarakat umum.
Contoh misalnya kasus di Starbucks misalnya.
Apa mungkin mereka sudah menggunakan senjata menembak-nembak?
Kemudian kita mengatakan tolong berhenti dulu nembak, kita mau bawa pengadilan.
Kemudian kita datang menggunakan pentungan.